Ya, aman itu, Bu, aman, aman, aman.
Nanti kalau nggak pelan-pelan Kiki jalan di belakangnya agak cepet gitu ya.
Lumayan juga, bagus ide kamu.
Pelan-pelan ya.
Aku benar-benar kepikiran Al bilang.
Kira-kira siapa ya orang yang berusaha untuk nyerang Tante Rosa?
Lagi di situ.
Cekin yang kaki depan.
Performa lu makin bagus.
Gue harap dipertahankan ya.
Keren parah gerakan lo.
Ini tendangannya tadi powernya luar biasa.
Ya mau nggak mau nggak.
Jadi bokap gue selalu ngewajibin gue sama Al buat.
Bisa bela diri.
Buat mukul siapa?
Enggak, bukan lu.
Lagian, bokap gue pernah bilang begini.
Papa ini kan pembisnis.
Jadi kalau pembisnis itu musuh bisnisnya kan banyak di mana-mana.
Jadi anak-anak papa harus bisa bela diri.
Tapi ntar dulu nggak.
Gue ngerasa janggal sih sama kematian bokap gue.
Iya, kayak nggak wajar gitu nggak?
Ya, gue curiga sama seseorang sih atas kematian bokap gue.
Ya, gue ke sana.
Ini gue habis bela diri.
Gue cabut ya.
Gue ada event ngeband.
Sampai ketemu, sob.
Jangan dong, itu teman.
Enggak. Yuk, hati.
Apa ini ada hubungannya dengan masa lalu?
Tapi Roy sekarang udah gak ada.
Harus tanya ke siapa ya?
Kiki mau izin keluar sebentar ya, Bu ya.
Mau ke tukang sayur depan situ, Bu.
Soalnya kan Kiki kehabisan itu.
Kita kemiri sama cabai.
Jadi Kiki ke sana sebentar ya, Bu ya.
Mau ini, gerakin kaki.
Agak kaku, duduk terus di kamar.
Bosan lagian saya di rumah terus.
Nanti kalau makin parah gimana?
Ibu istirahat aja di rumah ya, Bu ya.
Biar kakinya habis itu agak-agak enak gitu.
Digerakin daripada nanti jalan jauh.
Saya bosan di rumah dan saya mau ikut kamu.
Beli sayur di tukang sayur.
Gak jauh kan?
Kaki saya butuh digerakkan.
Kamu sebelah sini deh.
Dah, pelan-pelan ya.
Mama udah bangun?
Selamat pagi, Bu Rosa.
Pagi-pagi mau ke mana, Bu?
Beli sayur di tukang.
sayur di mana
Kami siap temenin, Bu.
Kalian jaga di sini aja.
Bosan di rumah.
Ibu yakin mau ikut Kiki ke depan?
Mana tambah kaku.
Ya, bapak-bapak jaga di sini aja ya.
Uya buka gerbang.
Kan habis kalau nggak digerakin malah kaku.
Ibu, pas banget.
Nanti Kiki yang jalan kaki.
Daripada nanti kakinya ibu sakit kan.
Nanti kalau kakinya ibu makin sakit.
Kiki yang dimarahin sama Mas Al, Bu.
Tenang aja, Bu.
Kalau sama saya jalannya hati-hati.
Jadi ibu nggak usah khawatir.
Aman itu, Bu, aman, aman.
Nanti kalau nggak pelan-pelan.
Kiki jalan di belakangnya agak.
Cepet gitu ya.
Jangan ngebut-ngebut loh.
Saya ini nggak pernah naik ojek.
Duduknya ke samping aja, Bu.
Ya. Nggak pernah naik ojek. Ya.
Istirahat di rumah ya.
Kakinya kan masih sakit.
Nggak jalan kaki.
Mama bosen di rumah.
Dengerin aku ya.
Istirahat di rumah.
Yaudah, oke.
Ibu di dalam aja.
Ojeknya nggak jadi ya.
nggak apa apa kan ya
Daripada nanti saya diomelin.
Ini kenapa kok bapak-bapak mepet-mepet kayak gini?
Kami mendapat perintah dari Pak Al untuk mengawal Mbak Kiki.

mas mbak kiki bapak bapak trans beginiregulasi deh tadi pak
saya pergi ke tubuh gitu mbak kiki

Elah, ngapa agak Uya aja yang ngawal Kiki?